Ini yang mau cari Haikal sama Dodot.
Apa Ustadz Musa aja yang nyari?
Pak Ustadz.
Jadi Ustadz Musa aja yang nyari.
Iya, Ustadz yang nyari.
jadi siapa yang nyari
Udah tunggu apa lagi?
Lama.
Ini ada titipan paket.
Terima kasih, Pak Srikiti. Iya. Dari
Udah, saya balik ke pos lagi ya.
Nggak ada yang jagain, Pos, takut ada yang ngangkat.
Afwan, iya Pak Srikiti. Iya.
jadi gimana pak siti
Udah Positi nungguin si Lela aja dah.
Dicubit-cubitin, Neng, kesian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, kepada para santriwan dan santriwati.
Mohon perhatiannya sebentar ya.
Kami mohon sekarang juga.
Kalian semua berkumpul.
Untuk setoran hafalan surat pendek.
Dan nantinya penghafal terbaik.
Akan kami ikut sertakan.
Ke acara undangan.
Pengajian di kampung sebelah.
Sekian pemberitahuan dari saya.
Dan terima kasih atas perhatiannya semua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kita ke aula sekarang ya.
Pok, nitip Baby Udin ya.
Biarin ntar si Lela ini yang ambil si Udin lagi ya.
Hitung-hitung bantuin.
Yang memenuhi amanah.
Jadi kita dapat pahala.
Tapi Dot, aku udah capek.
Kembali Kunanta.
Kunanta tuh bisa belajar.
Udah, kalau kamu mau istirahat.
Mendingan sekarang aja kita lakuin.
Kali-kali paketnya itu.
Udah ditunggu sama pemiliknya.
Yaudah deh, anterin yuk.
Lah, kok nggak ada sih paketnya?
Kamu lihat paket gak tadi yang aku taruh sini?
Aku nggak ngeliat. Aduh, Dot.
Terus gimana dong, paketnya hilang tadi aku sini.
Ke bawah mobil itu kali.
Disiapin yang baik.
Hafalannya ya.
Semoga lancar ya.
Jangan lupa berdoa dulu.
Semakin keibuan gitu.
Sama kayak saya juga.
Saya ngerasa tuh semakin hari saya semakin kebapaan.
Ini santriwan dulu ya.
Bener ya. Nanti dulu, nanti dulu.
Tumben-tumbenan kalian bertiga.
Haikal sama Dodot perasaan dari tadi gak kelihatan ya Ustadz.
Saya juga enggak ngeliat Pak Ustadz tuh ya.
lihat juga ya
Sobri, kamu itu kan sekamar sama Haikal dan Dodot.
Masa kamu gak tahu di mana teman sekamar kamu sih?
Yaudah kalau gitu Indra dan juga Lukman bantu Sobri untuk mencari Haikal dan Dodot sekarang juga.
Cuma gara-gara Haikal sama Dodot.
Jadi kita yang kena imbasnya.
Ini yang mau cari Haikal sama Dodot.
Kalian bertiga apa Ustadz Musa aja yang nyari?
Ustadz yang nyari.
Kita Pak Ustadz, kita. Udah, tunggu apa lagi? Eh. Lama. Kita suruh ngapain tadi?
Saya Bapak.

Lilis, tapi ya belum.
Pasti mereka.
Hafalan suratnya udah mau dimulai nih.
Katanya kamu mau wakilin pesantren.
Terus kita ngapalin di sana.
Sambil ngapalin surat yang sepanjangnya.
Sepanjang surat An-Naba.
Bagus juga sih ide.
Pasrikiti, gimana kalau kita bantuin aja Pasrikiti?
Cari Haikal sama Dodot.
Kita Ustadz Musa sih.
Kita juga suruh cariin Haikal sama Dodot.
Yaudah dah, tapi hati-hati ya.
Hati-hati di jalan.
Apa? Nanti sedikit yang disalahin sama Pak Ustadz sama Pak.
Apa?
Pak, Pak, Pak, Pak, berhenti, Pak.
Tadi ada mobil pick up yang bawa.
Nah, di situ saya sama teman saya lagi bawa paket.
Saya itu taruh atas paketnya.
Eh, tiba-tiba mobilnya jalan.
Nah, mobilnya itu pergi.
Teman saya yang satu lagi lagi ngejar, Pak.
Mungkin itu teman Bapak.
Oh, gitu ya.
Saya coba telepon teman saya si Leman ya.
Tolong kamu berhenti dulu.
Ini ada anak santri.
Katanya tadi nggak sengaja naruh barang di atas kardus mineral kamu.
Tolong berhenti dulu ya, Man ya.
pak ke sana pak
Ah, adik ini santri yang barangnya ketinggalan di mobil bapak ya?
Mungkin itu sudah rezeki kamu, Nak.
Ini bukan barang saya.
Tapi tadi ada kurir paket.
Yang nggak sengaja jatuhin paketnya.
Terus barang itu mau kamu apakan?
Aku mau balikin ke pemiliknya, Pak.
Hati kamu ini sangat mulia banget ya.
Aduh, luar biasa kamu, Nak.
Kalau begitu Bapak antar ya.
Makasih ya, Pak.
Mari, mari naik mobil Bapak.
Dari sana.
Anak anak semua udah saya tes hafalannya.
Kecuali Haikal, Dodot, Sobri, Indra, dan Lukman.
Saya juga jadi ngerasa bersalah nih.
Udah nyuruh Trio Bemo, Sobri, Lukman dan Indra untuk mencari Haikal dan Dodot.
Kalau gitu mungkin sekarang saya akan.
Bantu untuk mencari mereka bersama Pak De dan Pak Srikiti.
Kalau ketemu Ustazah Abel, salamin dari saya ya.
Saya kan bukan Lukman.
jadi nggak perlu lupa ya